Ya, kini memang rasanya tidak sulit untuk menemukan ponsel dengan fasilitas yang bisa dikatakan istimewa.
Dengan harga yang terjangkau bahkan pas-pasan ya.
Sebab tidak sedikit perusahaan teknologi yang kini memproduksinya.
Dan strategi ini jelas dilakukan untuk bersaing dalam menjaring pasar besar, khususnya di kelas bawah.
Saya ajak Anda untuk melihat beberapa perbandingan ponsel yang juga dibanderol dengan harga sekitar 1 juta rupiah.
Beserta spesifikasi yang juga serupa ditawarkan.
Nah, yang pertama, saat membeli ponsel pasti yang jadi pertimbangan biasanya adalah kamera ya salah satunya.
Sudah jadi rahasia umum kalau orang Indonesia suka banget selfie, suka banget foto.
Kemudian sekarang eranya Instagram, mau posting foto apa pun, makanan harus yang bagus.
Bahkan kalau liburan atau nonton konser kayaknya wajib begitu kalau foto ya.
Nah, ini sebagian besar orang memilih ponsel pintar dengan kualitas kamera yang memang cukup mumpuni.
Kalau kita lihat dari Xiaomi sendiri ada empat.
Ponsel di sini diberikan kamera belakangnya saja ada sekitar 13 megapiksel.
Kemudian kamera depannya ada 5 megapiksel.
Kemudian ada bisa kita katakan kompetitornya lah.
Ada Samsung G1 Ace, ini kamera belakangnya sekitar 5 megapiksel.
Dan kamera depannya 2 megapiksel.
Kemudian ada dari perusahaan Lenovo yang juga asal Tiongkok.
Kamera depannya sekitar 2 megapiksel.
Megapiksel ada di belakangnya, berarti ini sama ya Samsung dan Lenovo.
Kemudian Oppo A37.
Ini juga kamera depannya 5 megapiksel.
Dan kamera belakangnya 8 megapiksel.
Memang yang cukup menjadi jualan begitu.
Kalau Redmi dia ada autofocusnya sendiri.
Sementara kalau di Samsung J1 Ace dan juga Lenovo Vibe, mereka punya rear kamera.
Dan memang ini menjadi kebutuhan.
Khususnya untuk anak-anak atau kids zaman now ya.
Yang memang suka banget foto dan mengupload fotonya ke media sosial.
Selanjutnya selain kamera.
Biasanya operating system atau OS ini menjadi pilihan untuk membeli sebuah ponsel andalan.
Karena OS kita tahu adalah otak dari sebuah ponsel begitu.
Sistem operasi inilah yang kemudian mengatur penggunaan memori.
Memproses data, kemudian menyimpan data dan juga sumber daya lainnya.
Kalau di Apple kita dengar.
iOS 1 sampai dengan 10.
Ini sementara di Google di bawah bendera Android.
Menyematkan nama-nama yang cukup unik.
Ada di sini ada nougat, kemudian KitKat, ada lollipop dan lollipop.
Yang perlu diketahui begitu?
Xiaomi Redmi 5A menambatkan Android versi
Di handphone terbarunya, ponsel pintar terbarunya Nougat.
No God ini baru rilis kalau tidak salah sekitar tahun ini, tahun 2017.
Ini Samsung J1S juga disematkan Android KitKat dengan versi 4.
Kalau tidak salah, KitKat ini tahun 2000.
Kemudian selanjutnya ada Lollipop yang lebih baru daripada KitKat.
Ada versi sama begitu ya keduanya dengan sistem operasi yang sama, Android 5.11 Lollipop.
Yang dikeluarkan tahun 2000.
Atau dirilis tahun 2016.
Ini kalau kita lihat sistem operasi ini menyangkut dari bagaimana kecepatan ponsel ini dipergunakan oleh penggunanya begitu.
Dan selanjutnya kalau tadi kita bahas OS.
Ini kita bahas storage yang biasanya menjadi pertimbangan juga.
Karena kalau anak-anak zaman sekarang begitu kebanyakan selfie atau mungkin bikin video blog lewat handphone.
Yang akan di-upload di YouTube biasanya pakai handphone.
Kalau nggak mampu gitu ya beli kamera yang cukup mahal.
Karena sekarang mahal sekali kamera-kamera buat vlog itu.
Pakai storage-nya kadang-kadang ada yang 64.
Tapi ini 16 kayaknya sekarang sudah jadi minimum untuk penyimpanan internal di setiap handphone-handphone di pasaran.
Xiaomi Redmi 5A sendiri menaruh RAM-nya ada sekitar 2 GB.
Kemudian ada internal storage-nya.
Yang saya katakan ini cukup minimal begitu.
Karena sekarang banyak sekali ponsel yang menawarkan ada sekitar 32.
Dan juga 64, bahkan ada yang 128.
Tapi lagi-lagi harganya pasti luar biasa mahal begitu.
Samsung J1 Ace ini cukup kecil, RAM-nya 0,75 GB.
Kemudian internal storage-nya sendiri ada 4 GB.
Ini ada RAM-nya 1 GB.
Lagi-lagi pakainya 16 GB yang memang sepertinya sudah jadi standar begitu.
Oppo sendiri juga sama, 16 GB.
Ini hampir sama.
Bukan hampir sama.
Ini sama jelas dengan Xiaomi Redmi 5A yang memang memiliki RAM dan storage 2 GB dan 16 MB.
Nah, kalau tadi saya ajak Anda untuk lihat spesifikasi utamanya.
Yang paling menentukan pastinya ini.
Xiaomi Redmi 5A dibanderol sejak kemarin peluncurannya di kawasan Mega Kuningan, Jakarta.
Pihak Xiaomi menargetkan harga yang di Indonesia akan dijual sekitar Rp999.000.
Di bawah 1 juta bahkan.
Dengan spesifikasi yang cukup terbaru tadi.
Kemudian dari G1 Ace ini ada 1,299 juta rupiah.
Dengan Android KitKat tadi.
Kemudian Lenovo 5C ini ada Rp1.330.000.
Dan yang cukup lebih mahal.
Ini hampir-hampir ke 2 juta.
Tapi kita tahu Xiaomi, Lenovo, dan juga Oppo sendiri merupakan perusahaan ponsel di Tiongkok yang memang menjual produknya dengan cukup terjangkau begitu.
Dan spesifikasinya juga cukup bagus.
Tapi selain itu di negara asalnya Xiaomi Redmi 5A ini dibanderol.
Sebenarnya sekitar harga Rp1,3 juta.
Namun di Indonesia, pihak Xiaomi mengklaim menjual harga modalnya untuk menjaring pasar yang lebih besar di dalam negeri ini.